Apakah Nimas masih belum bisa memaafkan Bunda?
Aku akan bisa memaafkanmu, Ibunda.
Jika Ibunda Ratu Kentring Manik.
Mau menjalankan apa yang sudah ibunda lakukan kepada ibundaku.
Ibunda Ratu Subang Larang.
Putraku Kian Santang.
Kamu sudah kembali, Nak.
Ibunda sangat mencemaskanmu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala melindungimu.
Ibunda khawatir takut terjadi sesuatu padamu, Nak.
Sekarang aku bisa berkumpul dengan keluargaku.
Dalam keadaan yang lebih baik.
Tapi kamu tidak terluka kan?
Kamu tidak apa-apa, Nak.
Ya, aku tidak apa-apa, Bunda.
Aku sama sekali tidak terluka.
Apa Bunda lihat sendiri?
Aku baik-baik saja, Bunda.
Tapi kenapa bisa seperti ini?
Bukankah kamu pergi pada saat kamu terluka?
Ceritanya panjang, Bunda.
Nanti akan kujelaskan kepada Bunda.
Aku bisa berkumpul dengan keluargaku.
Yunda Rara Santang, Raka Walang Sungsang.
Dan juga ayahanda.
Ibunda juga sangat bahagia.
Istana Pajajaran dalam.
Keadaan yang sangat baik.
Ini juga karena peran Rai Kian Santang.
Sekarang Rai sudah berkumpul.
Kembali di rumah dari pengembaraannya.
Ibunda tampak bahagia sekali.

Untuk memulihkan diri.
Ada apa, Ibunda?
Kenapa masih bersikap dingin padaku?
Apakah Nimas masih belum bisa memaafkan?
Aku akan bisa memaafkanmu, Ibunda.
Jika Ibunda Ratu Kentring Manik.
Mau menjalankan apa yang sudah Ibunda lakukan.
Kepada ibundaku, Ibunda Ratu Subanglarang.
Mas.
Ibunda Ratu Subanglarang.
Sudah dipermalukan sebagai emban istana.
Maka dari itu,
Ibunda Ratu Ketering Manik pun harus melakukan hal yang sama.
Apakah Ibunda tidak terima?
Seharusnya Ibunda berterima kasih.
Karena selama ini.
Ibunda Ratu Subanglarang.
Selalu berbuat baik kepada ibunda. Aku tidak.
Membiarkan semua ini. Lihat nih, Mas. Aku tidak akan seterusnya mengalah, membiarkan diriku dihina. Aku pasti akan membalas.
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku akan menang.
Nyai.
Kita bersemedi seperti ini, kita tidak akan sembuh. Benar, Rangga.
Buana, aura pedang sakti yang mengendap dalam tubuh.
Dengan cara mengatur.
Entah mengapa kekuatanku semakin melemah.
Kita membutuhkan penduduk untuk kita serap saripatinya.
Itu sangat berbahaya, Rangga Buana.
Pasukan Pajajaran sedang ada di mana-mana sekarang.
Bagaimana kalau mereka memergoki kita?
Tapi Nyai, tidak ada cara lain, Nyai.
Kita harus menyerap saripati kehidupan manusia.
Cuma itu satu-satunya.
Agar kita bisa bertahan hidup.
Kita harus meninggalkan goa ini.
Tidak ada prajurit Pajajaran yang melihat kita.